Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan dan
Menteri BUMN Erick Thohir dilaporkan oleh jaringan aktivis pro demokrasi ke Polda.
Metro Jaya Senin siang. Luhut dan Erick Thohir dilaporkan atas dugaan permufakatan jahat atau
Adanya dugaan kolusi dan nepotisme terkait bisnis tes PCR. Laporan terhadap keduanya dilayangkan.
Prodem karena adanya dugaan permufakatan jahat yang mengakibatkan kerugian negara seperti yang
Diatur dalam Undang-Undang RI Nomor 28 Tahun 1999 tentang penyelenggaraan negara yang bebas dari KKN.
Tentang praktek kolusi dan nepotisme yang diduga dilakukan Luhut dan Erick Thohir dalam bisnis.
PCR. Praktek kolusi dan nepotisme tersebut dengan cara membuka perusahaan untuk menjalankan bisnis.
Swab antigen sejak Mei 2020 lalu. Oleh Luhut dan Erick Thohir, karena kita melihat bahwa
Kolusi dan nepotisme. Kita tidak melaporkan soal korupsinya, tapi kita melaporkan bahwa
Kolusi dan nepotisme itu adalah juga merupakan tindakan pidana. Sementara itu, Menteri Koordinator
Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Luhut Binsar Panjaitan menantang pihak yang menuding dirinya mengambil keuntungan dari bisnis.
Tes PCR. Luhut menegaskan dirinya siap diaudit untuk membuktikan tuduhan tersebut. Mediasi sebenarnya kalau nggak keliru itu minggu lalu. Ia meminta
Semua pihak berbicara berdasarkan data.
Belajar untuk bicara itu dengan data.
Jangan pakai perasaan atau rumor gitu. Itu kan kampungan kalau orang bicara katanya, katanya, katanya.
Kan capek-capek ini aja, hanya untuk cari popularitas untuk apa? Paling mudah kan suruh diaudit, selesai.